Selamat pagi, Anda menyaksikan program Pulang Kampung 2016, saya Amelia Yahya. Ya, sepekan jelang Idul Fitri, sebagian masyarakat sudah mulai melakukan perjalanan mudik. Sudah ada rekan-rekan saya yang siap dengan laporannya. Di pintu tol Cikampek ada Patricia Ranieta dan di pintu tol Cileunyi ada Rida Anindita. Ya, kita ke tol Cikampek dulu. Ya, Cikampek, Rida, bisa Anda jelaskan bagaimana situasi di pintu tol Cikampek saat ini? Ya, Amelia, H-7 menjelang Hari Raya Perayaan Idul Fitri, lalu lintas di Tol Cikampek hingga saat ini masih terpantau lancar. Karena memang diprediksi puncak arus mudik baru akan terjadi di H-5 menjelang Hari Raya Lebaran atau pada tanggal 1 Juli 2016. Namun hingga saat ini bisa dilihat di belakang saya belum sama
Untuk para pemudik yang akan mudik pada sore hari hari ini, diimbau untuk selalu waspada karena akan terjadi lalu lintas yang padat merayap.
Selain itu, untuk mengantisipasi puncak arus mudik yang akan terjadi di H-5 Lebaran,
Menteri Perhubungan Ignatius Jonan juga sudah mengeluarkan surat edaran nomor 22 tahun 2016.
Di mana surat edaran itu mengatakan untuk melarang bagi para angkutan besar maksud saya untuk lewat di jalur ini.
Namun untuk di Jawa Barat karena ini merupakan jalur utama.
Bagi para pemudik diberlakukan larangan angkutan barang per tanggal hari ini 29 Juni 2016 atau di H.
Selain itu jumlah kendaraan yang lewat di exit tol Cikampek pun masih belum begitu banyak.
Hingga pukul 9 malam kemarin hingga sampai saat ini jumlah kendaraan yang lewat baru sekitar 9.000 kendaraan.
2016.
Kembali ke Anda di studio.
Rita, terima kasih sekali atas laporannya.
Sekarang kita ke pintu tol Cilinyi dengan Patricia.
Patricia, bagaimana situasi di sana saat ini?
Baik, terima kasih Amelia.
Situasi di perempatan exit tol Cilenyi pada siang hari ini terpantau ramai dan juga lancar.
Namun ramai dan juga lancarnya tersebut hanya terdapat beberapa kendaraan lokal saja.
Belum terlihat banyak kendaraan pemudik.
Dan untuk arus yang menuju ke Garut dan juga Tasikmalaya.
Rancaekek juga terlihat ramai dan lancar.
Begitu juga jalur yang menuju ke Sumedang.
Melewati Jalan Raya Jatinangor dan juga Tunjung Sari.
Dan saya baru saja mendapatkan informasi dari Kanit Laka Lantas Polres Bandung.
Bahwa telah dipersiapkan sekitar 1.543 personil yang akan bertugas di jalur selatan.
Dan juga akan ada sekitar 543 personil yang ditugaskan khusus di jalur Nagreg.
Dan untuk di gerbang tol Cilenyi sendiri,
Telah dibuka 10 gerbang tol.
Dan hal ini untuk dilakukan karena untuk mengantisipasi ramainya pengendara atau kendaraan.
Yang akan melewati jalan tol Cilenyi ini.
Dan apabila nanti akan ada peningkatan kendaraan,
Maka akan diberlakukan kontraflow di jalan tol Cileunyi sendiri.
Begitu yang dapat saya sampaikan, kembali ke Anda, Amelia.
Patricia dan Rida, terima kasih sekali atas laporannya.
Selamat bertugas kembali.
Demikian program Pulang Kampung 2016 kali ini.
Saya Amelia Yahya, selamat pagi.